Komisi 9 DPR menggelar rapat kerja dengan Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri untuk membahas peraturan Presiden tentang tenaga kerja asing.
Komisi 9 meminta penjelasan Menteri mengenai urgensi penerbitan Perpres TKA.
Komisi 9 juga meminta Menteri Ketenagakerjaan menjelaskan mekanisme pengawasan masuknya tenaga kerja asing ke Indonesia.
Berdasarkan temuan di lapangan, banyak tenaga kerja asing non formal yang masuk ke dalam negeri.
Padahal Perpres TKA dibuat untuk memudahkan para pekerja asing formal, akibatnya timbul kecemburuan di kalangan pekerja lokal.
Menteri Hanif Dhakiri meminta Perpres TKA tidak dijadikan komoditas politik menjelang pemilu 2019.
Ia menjamin Perpres TKA tidak akan membuat pekerja lokal kehilangan lapangan pekerjaan.
Menurut Menteri, Perpres TKA diterbitkan semata untuk menunjang iklim investasi dalam negeri.
Kita lihat isunya akhirnya menjadi lebih politik.
Tentu kalau kami di Komisi 9 lebih kepada bagaimana mempertahankan para pekerja kita, jangan sampai pekerja kita merasa tersisihkan.
Itu nomor satu. Ya.
Yang kedua adalah pemerintah harus memberikan data faktual tentang pekerja yang masuk.
Legal ataupun ilegal.
Karena kalau kita bilang ilegal, nyata-nyatanya bekerja di perusahaan-perusahaan yang sudah kelihatan.
Itu kan harus ada datanya dong, tidak bisa lepas tangan begitu saja.
Dan kemudian baru.
Ketika kita lihat apakah beberapa poin-poin dari Perpres tersebut, fungsi pengawasannya bagaimana?
Ya, karena memang Perpres ini mempermudah fungsi birokrasinya.
Tapi pengawasannya bagaimana?
Jelaskan bahwa Perpres 20 2018 mengenai TKA ini lebih berurusan dengan penyederhanaan perizinan TKA.
A.
Tidak mengurangi syarat kualitatif.
Dari tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia.
Ini kan hanya berusaha memperbaiki iklim investasi kita.
Sehingga lapangan kerjanya makin baik.
Lapangan kerjanya makin meningkat ya.
Kurang lebih itulah.
Urgensinya apa sih Pak akhirnya Perpres ini harus diterbitkan?
Urgensinya adalah meningkatkan iklim.
Investasi. Kenapa?
is of doing business kita ini tiga tahun terakhir ini meningkatkan
Ini kan masih harus terus diperbaiki.
is of doing business kita ini tiga tahun terakhir ini meningkatkan

Masih kalah dibandingkan negara-negara lain.
Nah, kita ini kan nggak bisa bangun pakai APBN doang.
Untuk menciptakan lapangan kerja kita juga harus menggerakkan investasinya.
Makanya kemudian soal yang menghambat investasi ya kita perbaiki.
Semua hal yang diperbaiki bukan hanya mengenai perizinan.

bahkan kalau presiden sudah memberikan arahan
jadi sebetulnya semuanya gebalin
tika yang sudah diberi pujian yaganya pilihan yang sama

Di Indonesia ini pada dasarnya harus sederhana.
Harus cepat, harus efisien gitu loh. Termasuk yang terkait dengan pelayanan publik.